Hal ini disampaikan pengajar ilmu pidana Universitas Trunojoyo Madura, Wahid Habibullah.
Menurut Wahid, pasal 351 ayat 3 memang berkaitan dengan penganiayaan yang mengakibatkan kematian.
Namun ia melihat apa yang dilakukan Ronald masuk kategori upaya menghilangkan nyawa dan bukan sekedar menganiaya.
Indikasinya adalah Ronald dua kali memukul bagian kepala dengan botol minuman keras dan melindas tubuh korban dengan mobilnya. Gak tahu.
Ia menyebut dua modus ini menunjukkan ada niat untuk menghilangkan nyawa korban.
Seharusnya pasal 351 ayat 3 ditetapkan sebagai subsidiar dari pasal 338 tentang pembunuhan, alih-alih menjadi pasal utama untuk menjerat Ronald.
Misalnya salah satunya melindas korban.
Kemudian melakukan pemukulan kepada kepala yang memang itu organ vital.
Jadi niatnya memang adalah agar si korban ini adalah hilang nyawanya.
Ketidaklaziman lain adalah penggunaan pasal 359 yang berkaitan dengan kelalaian yang mengakibatkan matinya orang.
Sebab, bagaimana mungkin perbuatan memukul kepala korban dengan botol minuman keras dan melindas tubuhnya menggunakan mobil dianggap sebuah kelalaian.
Konsekuensinya, dengan pasal yang dipakai polisi saat ini, ancaman hukuman bagi Ronald hanya 12 tahun penjara.
Bandingkan dengan pasal 338 tentang pembunuhan, Ronald terancam 15 tahun penjara.
Sebelumnya, dalam jumpa pers, Kapolrestabes Surabaya, Kombes Pol Pasma Royce mengatakan.
Penetapan status Ronald dan pasal yang menjeratnya sesuai dengan kronologi dan prarekonstruksi.
Maka kami telah menetapkan status saksi GR, laki-laki 31 tahun, tinggal di Pakuwon City, E3 Surabaya.
Dari saksi kami tingkatkan menjadi tersangka.
Dengan sangkaan pasal 351 ayat 3 KUHP dan atau pasal 351.
Dengan ancaman maksimal 12 tahun penjara. Pak, telepon, Pak.
Kasus ini terjadi pada 4 Oktober 2023 malam.
Ronald memukul kepala Dini sebanyak dua kali dengan botol minuman keras.
Tak hanya itu, tubuh Dini yang sudah lemah dilindas mobil Ronald hingga terseret sejauh 5 meter.
Dini dinyatakan meninggal pada 5 Oktober dini hari di Rumah Sakit Nasional Hospital.
Miftah Farid, Andras Wicaksono, Surabaya, Jawa.